Kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya Ari Ginanjar Agustian.
Publik gempar dengan jaringan pelaku kejahatan pedofil.
Terbongkar berdasarkan penelusuran polisi.
Grup Facebook yang memiliki 7.000 lebih anggota.
Dengan objek anak di bawah umur.
Anggota grup ini mengincar anak-anak.
Untuk jadi objek pemuas nafsu.
Anggota DPR mengatakan.
Pelaku ini harus dihukum maksimum.
Dikebiri atau bahkan.
Saya ingin tanya kepada pemirsa.
Bagaimana perasaan pemirsa yang menyaksikan ini?
Mendengar berita bahwa begitu banyak orang-orang.
Ribu anggota yang mengincar.
Apa yang dirasakan?
Tentu kita ingin menghukum dia, bukan?
Dan lalu memberikan hukuman yang seberat-berat.
Dorongan itu lahir dari dalam diri kita.
Untuk menegakkan keadilan.
Karena manusia adalah hamba Allah.
Yang pernah berjanji.
Kepada Allah Al-Muqsit.
Yang Maha Memberi Keadilan.
Dan senantiasa ingin juga memberikan hukuman.
Kepada mereka yang melakukan kejahatan.
Dari Allah Al-Muntakim.
Dua sifat inilah yang sesungguhnya tercermin.
Dari anggota dewan yang mengatakan.
Kalau perlu kebiri mereka.
Itu adalah bukti adanya.
Sifat untuk memelihara alam semesta.
Menjaga kasih sayang kepada anak-anak.
Melalui sifat untuk memberikan keadilan.
Memberikan keadilan tersebut adalah dorongan.
Fitrah manusia yang menuju Allah Al-Muqsit dan juga dorongan untuk menghukum orang-orang yang
Merusak adalah dorongan dari Allah Al-Muntakim yang Maha Memberi Balasan. Ini semua adalah bukti.
Bahwa kita memang hambanya, diminta untuk menjaga alam. Ini adalah bukti bahwa kita memang hambanya.
Untuk menjaga anak-anak kecil kita. Sifat-sifat ini tidak akan lepas karena memang manusia tercipta.
Sebagai seorang khalifah dan sebagai hamba dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemilik 99 Asmaul.
Husna. Tentu, manusia tak akan bisa mengikuti sifat Allah Al-Muqsit yang maha memberi keadilan.
Sempurna sebagai Raja Langit dan
Bumi. Dan juga tentu saja Allah tidak mungkin ditiru oleh manusia ketika sifat muntakim yang
Sangat dahsyat. Tetapi fenomena bahwa kita ingin menegakkan keadilan, fenomena bahwa kita ingin
Memberi hukuman kepada orang-orang yang telah melakukan pedofil atau merusak anak-anak kita.
Akan hidup senantiasa di hati umat manusia. Inilah bukti.
Yang tak bisa dipungkiri bahwa di dalam diri manusia ada segumpal daging, kalau baik, baiklah, kalau buruk.
Buruklah. Inilah bukti bahwa manusia memang hamba dari Allah Al-Muqsit yang memberikan keadilan dari.
Allah Al-Muntakim yang senantiasa memberikan balasan sebagai seorang laksana seorang jaksa atau seorang hakim. Manusia.
Terdorong senantiasa secara fitrah patuh taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita mungkin mengatakan bahwa mengapa ada sifat Allah Al-Muntakim yang maha memberi balasan.
Ini sesungguhnya adalah bagian dari rahman rahimnya Allah untuk menjaga manusia dan alam semesta raya.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini, kita harus mampu mendengar lagi.
Jeritan-jeritan hati nurani untuk senantiasa mampu melindungi dan menjaga lingkungan kita, termasuk anak-anak kita.
Para jaksa diminta untuk menegakkan keadilan.
Para hakim diminta untuk membuat keputusan.
Inilah yang senantiasa hidup di jiwa manusia.
Di bulan yang penuh dengan magfirah.
Di bulan yang penuh dengan rahmat dan barokah.
Manusia diminta untuk terjun, bukan keluar dari dalam diri, tapi ke dalam diri kita.
Untuk merasakan bahwa diri kita adalah memang wakil dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Al-Muqsit dan Allah Al-Muntakim.
Di hati kita senantiasa ada jeritan-jeritan nurani.
Alam semesta raya dan menjaga kehidupan manusia.
Maka marilah kita mohon kepadanya.
Allahumma ya Allah ya Muhsin.
Kuatkanlah kami sebagai hamba-Mu.
Untuk mampu senantiasa menjaga keadilan yang ada di lingkungan kami.
Dan berikanlah tangan kami, kekuatan kami.
Untuk mampu menjaga alam semesta dengan kekuatan darimu.
Rabbana atina fid dunya hasanah.